Moda Raya Terpadu MRT Jakarta mulai uji publik perdana pada Selasa pagi.
Uji publik ini diberikan secara gratis untuk warga yang sudah mendaftar.
Warga pun antusias mencoba MRT untuk pertama kalinya.
Mass Rapid Transit atau Moda Raya Terpadu MRT Jakarta resmi beroperasi secara terbatas dalam rangka uji publik.
Uji publik ini dilaksanakan pada 12 sampai 24 Maret secara gratis melalui mekanisme pendaftaran.
Uji publik hari pertama diberikan hanya untuk 4.000 orang saja.
Para penumpang ini merupakan warga Jakarta yang sudah mendaftar pada 5 Maret lalu.
Sebagian warga ini merasa puas setelah mencoba menaiki MRT Jakarta.
Saya memang sengaja uji coba bersama suami dan anak saya.
Saya coba dari stasiun Bundaran HI sampai Lebak Bulus.
Dan yang pasti saya merasa puas.
Saya merasa puas dengan fasilitas juga semuanya.
Oke, semuanya oke.
Tadi saya coba dari HI sampai Lebak Bulus.
Katanya 30 menit, benar 30 menit ya.
Tadi saya terima telepon walaupun pakai WhatsApp tadi ya.
Saya terima telepon dengan baik, sinyal bagus.
Kayaknya kalau di dalam juga nggak begitu bising ya.
Jadi kita tempuh dalam waktu 30 menit itu nyaman sekali jalannya.
Selama masa uji publik, 13 stasiun MRT sudah dapat beroperasi.
Tujuh rangkaian kereta digunakan untuk operasional dan satu kereta untuk cadangan.
Waktu operasional uji publik dimulai pukul 8 pagi hingga 4 sore.
Dengan kereta yang berangkat setiap 10 menit.
Sampai 12 Maret sudah terdaftar 190.559 penumpang.
Dengan target 285.600 penumpang selama uji publik ini.
Bagi warga Jakarta yang ingin mendaftar dan menjajal MRT Jakarta,
Bisa mendaftar melalui situs ayo coba mrtj.
Rizky Renardi, Februantoro Anggara, Jakarta.